Saudara, polisi menangkap dua orang pelaku pembunuhan pria yang ditemukan tewas terbungkus kain sarung di perumahan Makadam Pamulang, Tangerang Selatan.
Kedua pelaku saat ini dibawa ke Mapolda Metro Jaya untuk dilakukan pemeriksaan intensif.
Setelah melakukan penangkapan kepada kedua pelaku, polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara di sebuah warung tempat korban dan pelaku berjualan.
Di lokasi, polisi menemukan barang bukti berupa golok yang digunakan pelaku untuk menghabisi nyawa korban.
Sebelumnya warga dikejutkan dengan penemuan jenazah seorang pria yang terbalut sarung di Pamulang, Tangerang Selatan pada Sabtu pagi.
Sejumlah luka ditemukan pada tubuh korban.
Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk kepentingan otopsi.